KAI Komuter melakukan penyesuaian perjalanan komuter lain di Jabodetabek.
Termasuk untuk perjalanan Stasiun Manggarai ke Bandara Soekarno-Hatta dan sebaliknya.
Mulai 1 Juni 2023, KAI Komuter menambah 16 perjalanan.
Dari sebelumnya 40 perjalanan per hari menjadi 56 perjalanan setiap harinya.
Hal ini seiring dengan peningkatan kecepatan laju kereta.
Jalur komuter bandara ya menuju Duri, Ceper sampai bandara yang awalnya 70 km per jam.
Ini sudah bisa dilalui 75 km per jam.
Dengan adanya perubahan ini pasti akan berpengaruh kepada waktu tunggu.
Kemudian juga berpengaruh terhadap frekuensi perjalanan.
Sehingga kami berharap dengan adanya memperkecil waktu tunggu.
Masyarakat juga untuk berpindah antar modanya bisa lebih cepat dan menyesuaikan.
Adapun 56 perjalanan tersebut.
Terbagi menjadi 28 perjalanan dari Stasiun Manggarai menuju Stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Dan 28 sisanya perjalanan sebaliknya dari Stasiun Bandara Soekarno-Hatta ke Stasiun Manggarai.
Mulai pukul 6 lewat 15 menit hingga
2 lewat 45 menit. Ya, saat ini saya sudah berada di Stasiun Manggarai dan sedang menaiki kereta dengan tujuan Stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Kereta ini memang sudah ada sejak dulu ya untuk tujuan perjalanannya.
Namun dengan adanya update KPK 2000.
Ini waktu tunggunya lebih cepat nih karena adanya penambahan jumlah perjalanan.
Kereta ini nantinya akan melakukan perhentian di Stasiun Duri, Stasiun Batu Ceper,
Dan pemberhentian terakhir di stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Jadi ini untuk jalur ini bisa memecah nih para penumpang yang mungkin ingin menuju ke Duri.
Stasiun Batu Ceper bisa juga melalui atau menaiki di kereta ini.
Namun tentunya harganya berbeda, lebih mahal.
Untuk saat ini harganya sekitar Rp30.000.
Jadi kalau memang ingin cepat, ingin merasakan perbedaan experience menggunakan kereta bandara.
Dan duduk dan berhenti di Duri bisa saja, tetapi lebih mahal.
Saya mau ke bandara. Sebentar lagi berangkat.
Adanya penambahan perjalanan ini disambut baik oleh warga karena dapat mencegah terjadinya kepadatan jumlah penumpang di kereta.
Manfaatnya sih mungkin menurut aku yang paling ketara tuh menghindari penumpukan.
Terus yang kedua, dengan adanya penambahan perubahan jadwal gitu kan.
Mungkin bisa menghilangkan keresahan masyarakat yang misalnya mereka.
Aduh, waktunya cuma segini gini nih, ntar takut ketinggalan. Eh sekarang jam segini udah ada loh.
Jadi mungkin lebih efisien lah bagi masyarakat-masyarakat juga sih.
Lebih nggak padat gitu, Mbak. Soalnya kalau dikit kan nanti malah numpuk ya.
Lebih nyaman aja Mbak, soalnya kan kalau rame kan kitanya juga ribet milih kursi.
Jadi kalau lebih banyak kita bisa senyamannya kita aja gitu.
Namun, tidak semua penumpang sudah mengetahui update perjalanan ini.
Untuk mengetahui jadwal terbaru, penumpang dapat melihat di aplikasi KRL Akses.
Atau melalui website komuterline.id.
Sandra Insana, Akun Coro, Jakarta.